Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Salahuddin Uno menghadiri undangan Majelis Perserikatan Bangsa-Bangsa atau PBB di New York, Amerika Serikat.
Pada forum tersebut, Sandiaga menjelaskan tentang keberhasilan Indonesia dalam sektor pariwisata pasca badai COVID-19.
Pandemi. Hal ini ia sampaikan usai dirinya memberikan sambutan di event High Level Thematic Debate on Tourism yang diadakan oleh United Nations Headquarters di New York, Amerika Serikat. While we see positive trend in the global travel and tourism with 130% growth in January 2022 compared to 2021, we, however, should not be complacent. It is critical we do not fall back to a business as usual approach or to a false sense of security. We should build back the tourism industry better, more sustainable, and more resilient. Sandiaga juga mengatakan Indonesia telah melakukan salah satu aksi konkret untuk kemajuan pariwisata Indonesia. Salah satunya adalah mengubah sampah plastik menjadi solusi berbasis produk alam atau nature-based solution. We need to ensure that greater
Best tourism village in the world. Sandiaga Uno juga menyampaikan akan terus mendorong kebangkitan ekonomi agar terus tercipta peluang usaha dan terbukanya lapangan pekerjaan.